Baik, kita beralih ke informasi terkait penerimaan PNS.
Untuk mengetahui lebih lanjut dari proses permohonan SKCK.
Untuk mendaftar CPNS tahun ini.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Yang melaporkan dari Polres Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi Helmi.
Bagaimana suasana pendaftaran surat keterangan
Catatan kepolisian dan juga penanganan.
Bagi mereka yang mendaftar untuk SKCK.
Ini kan setiap harinya sudah mulai dilakukan sejak Rabu.
Apakah ini penanganan yang semakin baik?
Ya, selamat pagi Aldi dan juga Lady.
Pagi hari ini dapat saya informasikan dari Polres Jakarta Selatan begitu.
Karena berhubung cuaca masih hujan di luar sana.
Sehingga mungkin mempengaruhi mungkin antusiasme warga.
Untuk mengurus surat keterangan catatan kepolisian.
Ataupun juga SKCK.
Hal ini mungkin juga merupakan salah satu faktor.
Dan juga ditambah lagi ke pengurusan SKCK ini.
Sudah bisa dilakukan bukan hanya di Polres atau Polda saja.
Tapi bisa dilakukan di polsek-polsek tempat.
Di sekitar warga berdomisili seperti itu.
Dan memang himbauan dari Humas.
Mabes Polri seperti itu bahwa kepengurusan SKCK.
Atau mempermudah proses kepengurusan ini.
Tidak perlu datang jauh-jauh ke Polda ataupun juga ke Polres.
Namun warga ataupun juga masyarakat yang membutuhkan SKCK.
Dapat mengurusnya atau dapat memprosesnya di Polsek.
Sesuai dengan KTP atau tempat berdomisili seperti itu.
Dan ini mempermudah ataupun juga salah satu cara.
Untuk melayani warga masyarakat yang sejak kemarin.
Sempat terlihat ada antrean yang cukup panjang.
Begitu di beberapa polres ataupun juga di beberapa kantor kepolisian.
Yang ada di sekitar tempat tinggal.
Nah, hal ini juga terus dihimbau oleh Humas Mabes Polri.
Untuk kepengurusan SKCK melihat proses pendaftaran CPNS.
Sudah kembali dibuka pada 19 September 2018 kemarin.
Sehingga masyarakat kembali dan terus berulang-ulang.
Disampaikan bahwa tidak harus datang ke Polda ataupun juga ke Polres.
Tapi untuk mengurus surat keterangan catatan kepolisian.
Dapat diurus ataupun juga diproses di polsek tempat warga berdomisili.
Seperti itu dengan membayar biaya Rp30.000.
Nah, untuk biaya Rp30.000 ini, Lady dan juga Aldi,
Tidak akan sepenuhnya digunakan oleh kepolisian sendiri.
Namun sepenuhnya akan digunakan untuk kepentingan negara.
Dan akan diaudit oleh BPK dan juga Kementerian Keuangan.
Nanti setelah itu akan diatur sedemikian rupa.
Untuk beberapa porsinya yang digunakan atau dialihkan atau dialokasikan.
Untuk kepentingan Polri sendiri seperti itu.
Dan dapat kami informasikan untuk total formasi CPNS.
Yang saat ini dibuka untuk warga masyarakat untuk formasi tahun 2018.
Ada kurang lebih 238.015 orang yang terdiri dari 51.271 orang.
Untuk instansi pusat yang terdiri dari 76 kementerian dan lembaga.
Kemudian juga ada 186.744 orang untuk formasi CPNS di 525 instansi di daerah.
Jadi melihat peluang yang cukup besar ini sesungguhnya merupakan harapan begitu.
Atau angin segar bagi generasi muda yang mungkin di luar sana membutuhkan.
Lapangan pekerjaan baru terutama adik-adik.
Kita para mahasiswa ataupun juga sarjana baru yang tengah membutuhkan pekerjaan saat ini.
Mungkin itu dulu yang bisa kami informasikan kepada Lady dan Aldi.
Karena mengingat situasi di Polres Jakarta Selatan pagi hari ini.
Masih belum terlihat adanya antrian warga yang akan mengurus SKCK.
Lady dan Aldi.
Baik, Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Polres Jakarta Selatan.
terima kasih atas laporan anda